Menteri Ketenagakerjaan Ida Fauziah mengakui bantuan subsidi upah sebesar 2,4 juta rupiah.
Bagi pekerja yang bergaji di bawah 5 juta rupiah tidak lagi dialokasikan dalam APBN 2022.
Dikutip dari cnnindonesia.com, kebijakan lanjutan BLT ini pun masih menunggu kondisi ekonomi di Indonesia.
Menanggapi keputusan BLT gaji tak dilanjutkan lagi oleh pemerintah di tahun ini.
Sejumlah netizen pun mengutarakan rasa kecewa mereka.
Salah satu warganet dengan akun Twitter.
Mengaku amat kecewa setelah mengakui keputusan tersebut.
Hal ini diibaratkan seperti sebuah sakit yang menyerang tubuh manusia, tapi tak berdarah.
Sementara itu ada juga netizen.
Yang menilai keputusan tersebut akan memicu penambahan angka kemiskinan di Indonesia.
Dan ada yang menyebutkan pemberian BLT gaji pada tahun lalu hanya sebagai pemanis.
Padahal tahun ini masih sangat dibutuhkan pencairannya.
Karena dampak krisis ekonomi akibat COVID-19 belum berakhir.
Sebelumnya pemerintah telah menyalurkan bantuan subsidi upah kepada 24 juta pekerja.
Dengan total dana yang dikucurkan lebih dari 29 triliun rupiah.
Selain itu, Kemnaker juga masih melanjutkan.
Program Kartu Prakerja. Risa Aida, CNN Indonesia.